Ya, datang ke Jakarta untuk mengadu nasib setelah Lebaran perlu kehati-hatian.
Berbagai macam modus hipnotis dan penipuan mengintai Anda bagi yang baru pertama kali ke Jakarta.
Berikut adalah tips aman datang ke Jakarta.
Anda kelelahan karena perjalanan panjang dari kampung menuju Jakarta?
Jika ada yang menawarkan jasa antaran ke tempat tujuan, lebih baik memilih transportasi umum yang resmi.
Jika Anda menerima minuman atau makanan dari orang asing, bisa jadi ini adalah salah satu modus perampokan dengan membius korban.
Lebih baik jangan pernah menerima makanan atau minuman dari orang yang tidak dikenal. Tolak dengan sopan.
Percayalah, adegan ini tak akan pernah terjadi kenyataan. Anda ditepuk lalu jatuh cinta kepada orang yang tak dikenal.
Yang bisa Anda lakukan adalah menepis, lalu jika merasa terancam, Anda harus mencari pertolongan, langsung datangi polisi.
Langkah sederhana ini bisa menyelamatkan Anda dari kejahatan yang mengintai.
Terlebih jika Anda baru pertama kali ke Jakarta, pastikan memiliki pekerjaan dan tempat.
Tinggal yang jelas.
Syara Mediana, CNN Indonesia.